Secara turun-temurun, kopi Kintamani menjadi pujaan para penikmat kopi Nusantara.
Rasa khas dan aroma tersendiri menjadikannya sebagai salah satu simbol cita rasa Bali.
Kini, kopi Kintamani semakin dikenal di kancah global.
Komoditas kopi ini telah menjadi salah satu andalan pendapatan Provinsi Bali.
Apa hubungannya menjaga nilai rupiah dengan klaster kopi, klaster bawang, klaster beras?
Nilai rupiah tergantung dari satu, inflasi di dalam negeri.
Kedua, dari gonjang-ganjing kurs.
Kurs bisa dibuat stabil kalau ekspornya meningkat.
Kalau pariwisata masuk banyak.
Jadi kami masuk untuk mendukung agrowisata, kami masuk untuk mendukung kopi sebagai tanaman ekspor.
Di situ sebenarnya adalah filosofi.
Atau peran Bank Indonesia untuk karena mandatnya adalah menjaga nilai rupiah.
Bank Indonesia pun turut berperan serta dalam mendukung petani di Bali.
Khususnya para petani kopi Kintamani di Bangli.
Sehingga mutu kopi Kintamani tak kalah dengan kualitas kopi ekspor lainnya.
Dukungan Bank Indonesia diwujudkan dalam peresmian kawasan agrowisata.
Inilah para petani kopi mengoptimalkan potensinya.
Perkembangan ekonomi di Bangli ini meskipun share-nya kecil.
Tapi memang di tahun 2015 pertumbuhan ekonominya cukup bagus.
Yaitu sekitar 6,21%.
Ini lebih tinggi daripada perkembangan atau pertumbuhan ekonomi Bali sendiri yang 6,04%.
Nah, dengan adanya masuknya BI dengan membentuk satu klaster.
Kita diberikan bimbingan teknis.
Baik itu menyangkut dari hulu sampai hilir.
Kemudian menyangkut keuangan, pemasaran.
Bahkan kita diajak keliling untuk mempromosikan, mencarikan pasar.
Sehingga kopi kita sekarang sudah mulai dikenal.
Baik di dalam negeri maupun di pasar ekspor begitu.
Tingginya kualitas kopi para petani Bali.
ikut mengiringi geliat ekspor kopi Nusantara.
Pada akhirnya, kualitas kopi Indonesia semakin berjaya di kancah internasional.
Semuanya demi dedikasi untuk negeri.